Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Luhut Binsar Panjaitan mengaku
Pemerintah akan memeriksa keberadaan kuburan massal yang disinyalir berhubungan dengan tragedi 19.
Menurutnya pemerintah telah menyiapkan tim untuk melakukan verifikasi.
Ada, kita lagi mau verified mengenai kuburan massal yang dikatakan ada di Pati.
Ada di Pati ya, Pak? Katanya begitu. Dia.
Kita lagi kirim teknis orangnya.
Itu kan yang dijawab Pak.